Kondisi D, putra pengurus GP Ansor yang dianiaya Mario Dandy Satriyo, hingga kini belum sadarkan diri.
D yang tadinya mendapatkan perawatan di RS Medika Permata Hijau.
Rabu malam dirujuk keluarga ke rumah sakit lain untuk mendapatkan perawatan lebih maksimal.
Sementara itu, dalam akun Instagram pribadinya,
Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas mengunggah foto dirinya saat menjenguk D di rumah sakit.
Dalam foto yang diunggah, D tampak terbaring dan dikabarkan masih dalam keadaan tidak sadarkan diri setelah menerima pukulan dan tendangan.
Menanggapi kasus penganiayaan putra petinggi GP Ansor yang menjadi viral di media sosial,
Serta aksi pamer harta yang menyeret keluarga pejabat Direktorat Jenderal Pajak.
Direktur Jenderal Pajak Suryo Utomo menegaskan mengecam segala tindak kekerasan maupun gaya hidup mewah.
Menurutnya, sikap pamer harta yang dilakukan oleh
Pegawai Direktorat Jenderal Pajak dan keluarganya itu dapat menggerus tingkat kepercayaan terhadap integritas institusi.
Gaya hidup mewah dan sikap pamer harta yang dilakukan oleh pegawai Direktorat Jenderal Pajak dan keluarganya.
Yang dapat menggerus tingkat kepercayaan terhadap integritas institusi.
Dan memberi stigma negatif terhadap seluruh jajaran Direktorat Jenderal Pajak.
Mario Dandy Satriyo merupakan salah satu anak dari pegawai pajak.
Mario telah ditetapkan sebagai tersangka kasus penganiayaan oleh Polres Metro Jakarta Selatan pada Rabu 22 Februari.
Kita pasti akan tidak melihat latar belakang.
Tapi kita melihat daripada materi tindak pidana yang dia lakukan.
Unsurnya terpenuhi, kita tahan, kita proses.
Hvala.
Kapolda juga menegaskan.
Kepolisian akan terus melanjutkan proses hukum kasus tersebut sesuai dengan tindak pidana yang dilakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.